Nah, saya yakin nih, pasti Anda ngira kedua makanan ini adalah sama, yaitu adalah donat.
Walaupun serupa, tapi ternyata tak sama.
Satunya donat, satunya adalah bagel.
Keduanya sih memang punya ukuran yang beda tapi bentuknya sama ya.
Nah, kira-kira Anda bisa nebak gak nih yang mana yang donat, yang mana yang bagel?
Bedanya apa ya kira-kira?
Sama nggak sih?
Nggak tahu lagi.
Taunya sih sama-sama bolong juga sih.
Cuma bedanya rasanya beda, lupa sih ya.
Maksudnya nggak signifikan banget bedanya gitu.
Ya sama-sama bulat, cuman bagel lebih keras aja sih.
Kalau dari aku sih tekstur ya.
Kalau bagel tuh lebih keras biasanya.
Kalau bagel lebih ke asin nih.
Faktanya, donat dan bagel adalah makanan yang berasal dari benua biru.
Donat pertama kali dikenal sebagai kue yang digoreng dan ditambahkan gula untuk memberikan rasa yang lezat.
Kini, donat menjadi camilan yang populer.
Sementara bagel diproses di dalam air mendidih.
Sebelum digoreng untuk mendapatkan tekstur yang kenyal dan padat.
Kini menjadi makanan favorit di Amerika Serikat.
Menurut salah seorang pastry.

Perbedaan mendasar dari donat dan bagel adalah
Biasanya donat menggunakan tepung terigu.
Sementara bagel juga bisa menggunakan bahan tepung gandum utuh.
Sehingga teksturnya biasanya lebih crunchy dan kasar.
Lebih ke pemakaian tepung.
Kalau di donat kan lebih ke tepung biasa.
Kalau bagel bisa pakai kayak whole grain gitu-gitu.
Terus juga dari segi rasa.
Bagel itu lebih ke crust roti gitu.
Yang kayak lebih lebih dense lah.
Kalau donat itu terutama.
Donat kentang kita kan pakai kentang sama pakai tepung.
Jadi lebih kenyal teksturnya.
Secara ukuran, bagel juga mempunyai ukuran yang lebih besar daripada donat.
Bahkan biasanya memiliki diameter antara 7 sampai 8 cm.
Bagel juga lebih tebal dibandingkan donat.
Bagel biasanya disajikan dengan tambahan mentega, selai, daging asap atau keju.
Dan disajikan seperti sandwich atau roti lapis.
Penganan ini biasa dikonsumsi pada waktu.
Sedangkan donat biasanya disajikan dengan tambahan topping manis.
Seperti coklat cair, sprinkle, dan krim.
Donat juga cocok disantap dengan cara dicelupkan ke dalam susu atau kopi.
Dan dikonsumsi sebagai camilan.
Yang pasti, meski berbeda bentuk dan penyajiannya,
Donat dan bagel sama-sama nikmat disantap.
Tim Liputan CNN Indonesia.